Bahkan sekarang di DPR ini lagi rame soal LGBT. Sekarang ini minta diakui oleh negara laki-laki.
Pacaran sama laki-laki, perempuan boleh sama perempuan. Bayangkan ibu-ibu sudah ada 5 partai yang nggak apa-apa. Ya mungkin jadi takut. Tapi yang udah kejadian.
Nanti tiba-tiba once kita ketahuan, nantinya masuk peradilan itu kekhawatiran kita. Loh, sekarang ya karena hukumnya tidak ada. Definisi perkawinan yang sah itu kita harus merujuk ke undang-undang perkawinan dong. Perkawinan yang jelasnya sah itu apa? Perkawinan.
Lantas apa yang dilindungi dalam pasal
Nanti kita atur, diatur nanti.
Misalnya sekarang, tunggu ya.
Tidak hanya isu SARA, perkara lesbian, gay, biseksual, dan transgender.
Atau yang biasa kita sebut LGBT juga merupakan hal yang sensitif di negeri ini.
Orang lekas bereaksi dan bisa jadi memantik kegaduhan.
Reaksi semacam itu misalnya terjadi saat DPR berencana memasukkan perkara ini.
Ke dalam Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Lengkap dengan perluasan delik pidana asusila yang bisa saja menyasar kaum LGBT.
Sebelumnya silang pendapat juga terjadi.
Kala Mahkamah Konstitusi memutuskan menolak memasukkan LGBT ke pasal perbuatan asusila.
Termasuk saat Ketua DPR menyebut.
Ada, maksud kami Ketua MPR menyebut.
Ada 5 fraksi yang mendukung LGBT.
Bahkan belakangan muncul pula wacana Perpu tentang LGBT.
Apakah hal-hal ini akan berimplikasi?
Pada hak asasi kaum LGBT.
Ataukah ada agenda politik tertentu dibalik memanasnya isu ini?
Kami akan membahas persoalan ini bersama para narasumber.
Yang telah hadir malam ini.
Nasir Jamil, anggota Komisi Hukum DPR dari fraksi Partai Keadilan Sejahtera.
Faisal Syahmenan, praktisi hukum pidana yang menjadi koordinator.
Tim pengacara pemohon uji materi pasal kesusilaan KUHP ke Mahkamah Konstitusi.
Ahmad Taufan Damanik.
Ketua Komisi Nasional Hak Asasi Manusia.
Selamat malam bapak-bapak, ibu.
Sebenarnya kita tidak bicara spesifik tentang LGBT.
Tapi kita juga bicara tentang pasal soal perzinahan yang kemudian masuk ke dalam KUHP.
Dan yang menarik sekarang.
Dan perempuan yang belum menikah juga bisa dipidana.
Tidak seperti sebelumnya ketika KUHP hanya membahas mereka-mereka yang sudah menikah.
Nah, saya mau ke anggota DPR dulu.
Bang Nasir, sebenarnya apa sih sebenarnya yang menjadi background ini semua?
Ya, sebelumnya memang saya harus sampaikan.
Dalam TAP MPR nomor 4.
Tahun 99 tentang GBHN.
Di bab 4.
Terkait dengan persoalan hukum.
Itu memang dalam TAP itu diminta untuk menata sistem hukum nasional secara menyeluruh dan terpadu.
Dengan mengakui dan menghormati hukum agama dan hukum adat.
Nah, itu TAP MPR itu.
Dan juga mengganti perundang-undangan warisan kolonial dan nasional yang tidak perspektif gender.
Dan tidak memenuhi keadilan melalui program legislasi.
Nah, makanya kita tahu bahwa KUHP.
Dia bukan hanya menjajah teritorial.
Tapi juga menjajah moral bangsa Indonesia.
Nah, itu penjajah itu.
Nah, karenanya merevisi atau mengubah KUHP itu adalah bahagian daripada amanat TAP MPR tadi itu.
Nah, tentu saja bukan soal LGBT saja.
Seluruhnya kita coba perbaiki sehingga kemudian ini bahagian dari untuk penataan sistem hukum nasional kita.
Jadi ada semacam pembaruan.
Pembaruan hukum nasional melalui perubahan KUHP.
Setelah itu nanti kita masuk ke hukum acara pidana.
Harapannya supaya apa itu sebenarnya?
Hal-hal yang orang bilang itu urusan privat, itu urusan kamar, kenapa dibahas oleh.
Itu keliru menurut saya.
Jadi urusan private itu nggak bisa kemudian orang mengatakan bahwa ini urusan saya pribadi, enggak.
Karena itu, karena kita tahu bahwa manusia itu makhluk sosial.
Ya, dia makhluk sosial.
Dia apa yang dia lakukan itu nanti berdampak terhadap tatanan sosial.
Ya, tatanan rumah tangga, tatanan sosial, bahkan kembali kepada tatanan negara.
Jadi nggak bisa kemudian orang mengatakan.
Ada urusannya ranjang dengan urusan negara itu?
Oh iya, artinya kalau kemudian itu disalahgunakan.
Ya, kalau usaha renjang itu disalahgunakan, menyasar orang lain, ya.
Kemudian mengorbankan orang lain, apalagi anak-anak dikorbankan.
Nah, itu juga kemudian dia harus dipidana sehingga bisa memberikan efek jera.
Dan membuat orang menjadi takut untuk melaksanakan itu, kira-kira begitu.
Jadi sebenarnya kalau kita bicara hak asasi manusia, bahwa hak asasi manusia itu dibatasi dengan pasal 28J.
Ya, di Undang-Undang Dasar.
Jadi ada pembatasan.
Jadi hak dan kebebasan orang itu dibatasi dengan undang-undang.
Untuk apa dibatasi?
Untuk menjunjung dan menghormati hak dan kebebasan orang lain gitu loh.
Dan itu semua diatur.
untuk agar adanya keadilan
Agar adanya keadilan.
Kemudian juga nanti sesuai dengan norma-norma keadilan, norma agama, adat istiadat dan sebagainya.
Pak Ketua benar itu seperti itu.
Itu kan jabaran hak asasi manusia, saya harus tanya ketua Komnas HAM.
Ya, pasal 28J memang membatasi ya hak asasi manusia.
Tapi pasal 28I itu justru ada beberapa hak asasi yang dianggap sebagai hak asasi yang absolut.
Salah satunya misalnya hak untuk hidup.
Hak untuk tidak mendapatkan kekerasan dan yang lain-lain.
Termasuk juga hak untuk dilindungi privasi. Ya.
Tapi tentu apa yang kita sebut sebagai privat di dalam konteks ruang publik itu kan juga ada batasnya ya.
Jadi kita memang menyadari itu.
Ada hal hal yang kita anggap negara dalam hal ini lewat instrumen hukum misalnya boleh masuk mengatur sesuatu.
Tapi juga ada yang dia sebetulnya jangan terlampau jauh.
Berkaitan dengan perilaku.
Sesuatu yang kita sebut berlaku atau tindakan yang menyebabkan satu kerusakan sistem sosial.
Atau serangan terhadap pribadi, kekerasan terhadap seseorang, terhadap anak di bawah umur.
Tentu meskipun itu dia dianggap sebagai pilihan privat, tapi kan sudah menyebabkan satu akibat atau gangguan pada orang lain.
Dan di situ tentu hukum pidana bisa masuk.
Kita sepakatlah soal itu.
Cuman ini kalau misalnya ada laki-laki dan perempuan suka sama suka, lepas urusan Tuhan.
Itu kan urusan mereka gitu kan.
Dan katanya kalau misalnya mau menerapkan hukum agama, sekalian hukumnya dirajam nanti begitu.
Apakah itu sepatutnya diatur begitu?
Jadi pertanyaan pihak-pihak yang kontra terhadap dimasukkannya pasal-pasal itu.
Makanya kalau kita bandingkan dengan pasal KUHP yang lama ya, tentang perzinahan.
Itu kan ini dianggap sebagai delik aduan.
Jadi artinya ada kaitan dengan ada pihak yang merasa dirugikan. Suami atau istri yang mengadu. Itu yang pertama. Betul.
Yang kedua, kenapa?
Bagian dari keluarga itu.
Yang memiliki hak untuk mengadu.
Karena ini kaitan dengan pasal itu dalam rangka menjaga.
Menjaga apa yang disebut sebagai integritas institusi keluarga kan gitu.
Jadi inilah yang kita sebut dulu sebagai pasal perzinahan.
Makanya delik aduan.
Ada limitasi, jadi nggak bisa sembarangan tiba-tiba aparat hukum masuk ke dalam ranah privat.
Tanpa ada pihak yang merasa dirugikan mengadukan kepada pihak kepolisian.
Kemudian kaitan dengan apa?
Kaitan dengan merasa dirugikan.
Karena merusak tatanan keluarga.
Jadi ini tujuannya dulu adalah menjaga tatanan keluarga, moral masyarakat gitu.
Nah, kalau sekarang dilebarkan misalnya atau diluaskan menjadi.
Katakanlah yang belum menikah misalnya.
Maka memang akan menimbulkan berbagai kemungkinan yang terjadi.
Walaupun kita percaya bahwa niatan untuk bagaimana menjaga moral bangsa.
Itu salah satu yang kita harus akui ya, dan tugas dari kita semua.
Komnas HAM kan juga berdiri dalam rangka menjaga moral bangsa.
Nggak boleh dia dalam rangka yang lain merusak kan itu.
Begitu juga lembaga lembaga yang lain.
Tapi kita perlu mengingatkan bahwa ini ada kemungkinan penetrasi yang kemudian membahayakan.
Dampaknya Komnas HAM melihat?
Ya, berbagai kasus yang sudah kita lihat, misalnya persekusi di masyarakat dan macam-macam.
Walaupun kan itu tidak serta merta.
Akibat ada satu perundang undangan.
Gitu juga bisa karena satu perkembangan sosial.
Sekarang ini kan perkembangan sosial macam-macam nih.
Sehingga orang yang sebetulnya tidak berhak melakukan satu tindakan hukum.
Tapi dia merasa punya hak.
Sehingga ada langkah-langkah yang kemudian memperkuat.
Itu kan kadang-kadang juga harus kita sikapi bahwa kenapa?
Karena memang lemahnya penegakan hukum.
Atau hukumnya tidak ada?
Iya, kalau itu ekstrim sekali kalau saya kalau tidak ada.
Sekarang kan yang laki-laki dan perempuan tidak menikah kan tidak ada hukumnya sekarang. Iya.
Iya, makanya kita akan atur.
Tadi itu untuk menjaga moral bangsa ini.
Jadi begini, karena ketika kita bicara soal ini.
Nanti ada kaitan dengan misalnya tentang perlindungan anak. Ya.
Kemudian juga undang-undang perkawinan dan sebagainya.
Jadi bukan hanya satu segmen aja.
KUHP udah bilang ada kesusilaan di muka umum bisa dipidana.
Kenapa harus dengan pidana baru, dengan pasal yang begitu karet?
Dan bisa menjangkau semua hal yang melakukan hubungan seksual.
Mau itu anak, mau itu korban perkosaan.
Mau itu suami istri yang nggak punya pernikahan.
kalau anak anak tidak tercatat karena dia miskin
Itu bisa kena dengan pasal yang ada di KUHP.

Pak.
jadi kita harus mencari perlindungan anak

sekarang ada pak faisal ini
Saya menduga mewakili masyarakat.
Waktu mengajukan judicial review ke MK.
Apa cita-citanya sebenarnya?
Atau sudah mulai khawatir sekali dengan kondisi yang.
Tadi sebetulnya sudah disampaikan oleh Pak Nasir Jamil ya.
Juga oleh Pak Ketua Komnas HAM ya.
Bahwa sebetulnya kita semua ini cita-citanya sama.

Kita ingin membentuk masyarakat yang baik gitu ya.
Bukan masyarakat yang kacau balau.
Yang sesuka sukanya gitu kan.
Nah, sekarang situasinya sekarang ini.
Hukumnya itu memang nggak ada.
Nah, ketika hukumnya itu tidak ada.
Maka muncullah kreativitas-kreativitas di masyarakat kita yang memang kreatif ini kan.
Mencari cara sendiri.
Nah, kalau sudah begini.
nah kalau sudah begini
Apakah kita mau biarkan?
Nah, oleh karena itu.
Kita sebagai anak bangsa.
Sebagai bangsa ya.
Karena ini tanggung jawab kita bersama.
Itulah makanya para pemohon ini mengajukan.
Permohonan uji materi.
Dan senada dengan yang dikatakan oleh Pak Nasir tadi kan.
Makanya duduknya dekat. Ya, TAP MPR.
Nya pun.
Itu udah mengamanatkan seperti itu.
Nah, sekarang ya.
Kalau kita ingat.
Hukum itu salah satu fungsinya adalah untuk membuat masyarakat.
Untuk merekayasa masyarakat kan.
Jera. Betul.
Sekarang kalau tadi Pak Ketua Komnas bilang.
Nanti akan begini, begitu, begini, begitu.
Apa udah kejadian, Pak?
Justru kejadian tuh sekarang.
Ketika hukumnya nggak ada.
Saya kasih contoh yang ekstrim, Pak ya.
Di zaman Nabi Muhammad dulu.
Itu kan hukumnya ada ya, Pak.
Bang Jamil ya.
Tadi Bang Vito udah bilang.
Dirajam katanya.
Ada berapa orang yang mati dirajam?
Setahu saya cuma 5.
Karena masyarakat ya.
Itu langsung terbangun dengan menjadi baik gitu loh.
Karena hukumnya itu baik.
Nah, kalau hukumnya nggak ada.
Apalagi kalau hukumnya malah membolehkan itu.
Saya mendengar apa namanya.
Nada tercekat dari.
Gimana pendapat dari?
Sebenarnya kalau dari Sejajar sendiri.
Kalau dari saya pribadi.
Kok Pak cita-citanya sama-sama ingin menjaga moral.
Cuman balik lagi.
Kita berkaca bahwa pendekatan pidana.
Kita sama-sama sepakat.
Kita akan menjaga moral bangsa ini.
Tapi apakah perlu untuk dengan pendekatan pidana?
Yang mana kita tahu harusnya ultimum remedium dong.
Misalnya nanti pasangan yang tidak menikah.
Kita lihat dong data-data yang ada.
Mungkin nanti ada usia remaja yang sudah melakukan hubungan seksual.
Apa kita mau memenjarakan anak-anak remaja yang melakukan hubungan seksual?
Hanya karena suka sama suka.
Dan tidak terbuka akses informasi yang jelas.
Tesisnya Pak Faisal katanya.
Kalau misalnya ada hukumnya.
Anak-anak remaja itu bahkan bapak-bapaknya jadi takut.
Jadi takut kayak gitu.
Ya oke, mungkin jadi takut.
Tapi yang udah kejadian.
Nanti tiba-tiba once.
Sekarang Anda bicara ketika hukumnya belum ada.
Nyatanya kan sekarang kita melihat ada fenomena persekusi ada remaja. itu Anda bicara Ketika hukumnya.
Tidak ada. Tapi nyatanya.
Kalau Anda bicara nanti, nanti, nanti.
Itu sama aja Anda berandai-andai.
loh kita kan lihat yang kasus yang sekarang
Saya bilang kalau Pak Jokowi bukan presiden lagi bagaimana?
Kan gitu kan? Nah, iya, kan saya juga ngerefleksi.
Kasus yang ada sekarang kayak persekusi remaja.
Yang di convicted dia melakukan.
Tapi itu Anda bicara berandai-andai.
Persekusi yang kemarin kan udah kejadian, nah kayak gitu.

Hukumnya tidak.
Pengadilan pidana.
Oke, sekarang.
Sekarang begini.
Kalau hukumnya tidak ada.
Dan praktek itu dilakukan.
Apa masalahnya kalau tidak ada persekusi?
Lepas dari hukum agama yang kita tahu semua.
Semua agama rasanya memang melarang perzinahan.
Bahaya banget terjadi perilaku seks bebas.
Saya bisa jelaskan.
Dan itu sudah terjadi sekarang.
Kalau tidak, kan gini bilang.
Kalau misalnya itu terjadi.
kalau misalnya itu terjadi
Ada persekusi.
Nah, kalau misalnya itu dilakukan.
Tidak ada persekusi.
Terus apa isunya buat bangsa?
Loh, jadi gini Pak Vito ya.
Kalau Bapak ikuti sidang di MK kemarin ya.
Itu udah terbukti.
Betapa yang namanya seks bebas itu.
Itu membawa masalah yang besar buat bangsa.
Itu konsekuensi di bidang kesehatannya itu luar biasa loh.
Dan itu akan merusak masyarakat betul.
Belum lagi konsekuensi sosiologisnya.
Dan banyak lagi yang lain.
Bisa merembet ke masalah politik juga pasti.
Kalau pelakunya adalah politisi, begitu kan?
Dan itu semua bisa terjadi ya.
Kalau hukum nggak ngatur.
Nah, sekarang kita buat hukumnya bisa mencegah itu gitu loh.
Ya, tapi kan semua itu sebenarnya juga.
Merujuk kepada pasal 29 ya, ayat 1.
Di mana negara adalah berketuhanan yang Maha.
Jadi negara berketuhanan yang Maha Esa.
Ini kan harus menjadi benar menjadi rujukan.
Jadi dalam pandangan Profesor Hazairin.
Itu beliau itu bilang begini. Jadi.
Konsekuensi ya tafsir terkait dengan negara berketuhanan yang Maha Esa itu bahwa.
Tidak boleh ada, ya, tidak boleh terjadi.
Tidak boleh berlaku sesuatu yang tidak sesuai dengan kaedah-kaedah Islam.
Bagi umat Islam.
Yang bertentangan dengan kaedah-kaedah Nasrani bagi umat Nasrani.
Yang bertentangan dengan kaidah-kaidah Hindu bagi umat Hindu.
Jadi makanya kemudian ketika kita mencoba untuk mengatur ini dalam KUHP.
Ada alasan yuridisnya, ada alasan filosofisnya.
Ada alasan, bahkan ada alasan sosiologis.
Dan juga ada alasan teoritisnya.
Kenapa kemudian kita mengatur ini semua?
Karena kita sadar bahwa ini kan ada semacam gerakan global sebenarnya.
Jadi paham-paham liberalisme itu ya sudah merambah ke mana-mana.
Sehingga kemudian mau dalam seks juga harus liberal gitu kira-kira kan.
Bukan hanya pendidikan, soal seks juga harus liberal.
Nah, ini kan bahaya sebagai bangsa, sebagai negara yang berketuhanan yang Maha Esa.
Kita harus menjaga ini ya, sehingga menjadi contoh bagi negara-negara lain begitu.
Negara-negara umat Islam yang terbesar di dunia, kita juga harus memberikan perhatian.
Sebenarnya sih harapan kita ngurusin diri sendiri aja kalau jadi contoh buat orang lain.
Banyak banget yang harus kita benahin, tapi silakan.
Tadi kan abangnya selalu bilang dalam konteks agama.
Toh juga kita sama-sama paham nih dalam konteks agama Islam pun.
Zina yang diartikan zina yang bisa diusut adalah dengan minimal 4 orang saksi.
Berarti kalau kita lihat konteksnya empat orang saksi itu kan harusnya kalau dengan konteks sekarang.
Dibuktikannya itu dipublikasikan kan.
Nah, kalau kita lihat dari hukum pidana yang ada, itu sebenarnya juga udah di cover.
Ngapain pakai hukum yang baru?
Nah, isunya sekarang yang laki-laki dan perempuan yang tidak menikah.
Kalau tadi abangnya berkaca kita harus menegakkan hukum syariah.
Kita lihat lagi kan hukum syariah memandang zina bisa dibuktikan kalau harus ada 4 orang saksi.
Dan empat orang saksi itu harus benar-benar menyaksikan penetrasinya itu sendiri.
Nah, kalau kayak gitu sebenarnya hukum pidana yang ada sekarang pun sudah mengatur di pasal 281 KUHP.
Udah bilang ada kesusilaan di muka umum bisa dipidana.
Kenapa harus dengan pidana baru, dengan pasal yang begitu karet?
Dan bisa menjangkau semua hal yang melakukan hubungan seksual.
Mau itu anak, mau itu korban perkosaan.
Mau itu.
Suami istri yang nggak punya pernikahan.
Karena nggak tercatat karena dia miskin.
Itu bisa kena dengan pasal yang ada di KUHP sekarang.
Di situ kan dikatakan ya, kalau nggak salah ya, draft yang terbaru kita dapatkan.
Itu kan di luar pernikahan yang resmi.
Nah, sementara definisi pernikahan resmi dalam sistem.
Iya, ada suratnya.
Padahal banyak orang yang menikah secara agama bahkan.
Ya, Islam sama Islam menikah di satu desa gitu.
Tapi karena keterbatasannya tidak diregistrasi.
Iya. Baik yang kepepet maupun kebelet ya.
Baru kemudian yang disebut nikah resmi itu yang bisa diadministrasi oleh negara kan yang enam agama.
Padahal ada juga pernikahan yang di luar enam agama itu.
Itu kan harus kita hormati juga sebagai bagian dari norma hukum adat kita.
Nah, kalau yang seperti ini gimana?
Jadi kita memang tujuannya kita setuju.
Tapi kita ingin memastikan bahwa tidak ada peluang peluang di mana kemungkinan nanti masuk.
Langkah langkah yang kita sebut sebagai mengurangi hak asasi manusia.
Itu, tetapi dalam arti bagaimana membangun satu moral bangsa kita setuju ya.
Tapi ini kembali lagi soal tadi ya.
Apakah semua perilaku-perilaku yang kita anggap, katakanlah ya, secara moral itu kita tolak habis-habisan?
Bahkan dalam agama pun kita katakan ini dosa besar.
Harus kita masukkan dalam hukum pidana.
Saya barangkali berkali-kali berdosa karena berbohong misalnya.
Istri saya. Kan dosa berbohong saya kan nggak mesti dimasukkan dalam pasal pidana.
Kira-kira begitu. Jadi ini perlu satu kearifan kita.
Atau kalau buat muslim meninggalkan sholat lima waktu dosa besar. Ya kan?
Apakah harus dijadikan pasal pidana kan?
Jadi antara kita satu pihak kita melakukan ini satu kesalahan.
Yang nama seks bebas kita harus katakan ini salah.
Tapi kemudian apakah kita perlu memidanakannya dengan cara apa?
Itu kan tadi kan seperti kata katakan dipidana.
dipidanakan dengan cara apa
Harus melalui delik aduan. Berarti ada pihak yang dirugikan.
Nggak ada kalimat tercatat di.
Coba lihat, Anda lihat ada bahwa segitu besar komputer Anda lihat di situ.
ada tidak di undang undang komputer ketua pertama tahun jumat
itu komputer saya
ini komputer saya
ini komputer saya
ini komputer saya
Misalnya kita mau konstruk seperti Medina katakan tadi.
Kalau misalnya pakai hukum Islam karena basisnya agama, hukum agama gitu, Islam mengatakan.
Harus ada empat saksi dan empat empatnya menyaksikan hubungan itu.
Apakah seperti itu juga bunyi pasalnya?
Sebenarnya begini, saya ingin katakan begini.
Dalam konteks Islam, kenapa kemudian disyaratkan 4 orang saksi?
Dan kemudian empat orang saksi itu harus melihat, ya, harus melihat penetrasi itu.
Itu menunjukkan bahwa dalam Islam hati-hati banget loh.
Karena ada konsekuensinya ketika kemudian orang berzina.
Karena itu akan.
Karena makanya dalam Al-Qur'an itu katakan adalah fahsya, keji dia. Ya.
Makanya hati-hati lo menuduh orang gitu.
Karena itu perbuatan yang keji.
Harus ada 4 orang saksi.
Dan empat orang saksi itu melihat gitu.
Nah, saya belum tahu ada nggak misalnya saksi-saksi yang pernah melihat seperti itu.
Kalau itu terjadi berarti itu bukan.
Itu namanya udah seperti ya apa?
Misalnya industri seks itu kan.
Orang melihat gitu, itu bisa cek ya.
Jadi menurut saya memang tidak ada sebenarnya maksud ya.
Untuk mengkriminalisasikan ketika misalnya ada perzinaan.
Yang tidak terikat dengan perkawinan.
Jadi sebenarnya ingin melindungi.
Ingin melindungi perempuan.
Ingin melindungi anak-anak.
Karena selama ini kita tahu bahwa ketika perilaku seks bebas itu sudah begitu menyebar.
Maka yang terjadi apa?
Kemudian kita baca di berita ada anak-anak yang anak bayi.
Di tong sampah, di mana-mana sebagainya. Penyakit.
Lain sebagainya.
Nah, makanya tadi memang kita harus mengatur.
Jadi makanya kan kalau ditanya kita harus menjaga ini semuanya.
Nah, kembali seperti saya katakan tadi itu, bahwa menata sistem hukum nasional.
Dengan ya hukum Islam tadi itu.
Dengan tetap mengacu kepada hukum Islam dan hukum adat tadi itu.
Pertanyaan saya begini, kalau misalnya itu diterapkan sebenarnya no.
Buat saya pribadi, nggak tahu yang lainnya.
No issue kalau misalnya syaratnya nggak boleh dan harus ada 4 saksi.
Dan empat-empatnya harus menyaksikan hubungan langsung itu.
Sedetil itu mungkin barangkali nggak ada isu.
Tapi kalau misalnya hanya disebutkan laki-laki dan perempuan yang belum menikah nggak boleh berzina.
Kalau misalnya berzina akan dihukum 7 tahun ya? 5 tahun.
Nah, itu akan bisa jadi.
Jadi gini Vito, Vito.
Dimanufaktur gitu loh.
Pak Vito ya.
Hukum itu kan ada hukum material, ada hukum formilnya.
Nah, hukum pidana materialnya kan KUHP.
Ketika diterapkan nanti, ini kan ada hukum pidana formilnya.
Nggak main gerudak-geruduk kayak begitu.
Kayak tadi si Ade ini bilang.
Nggak begitu deh ya.
Nggak seperti yang Anda bayangkan.
Dan sekali lagi saya bilang, Anda bicara di tataran andai-andai.
Sementara saya bicara di tataran kenyataan.
Ketika saya bicara sekarang, sekarang ini hukumnya nggak ada.
Nah, karena nggak ada itulah maka kita bikin jadi ada.
Konsekuensi yang kayak tadi bisa nanti menyasar.
Kayak tadi dibilang ya.
Orang yang tidak terikat dengan hubungan perkawinan yang sah.
Sekarang kita lihat perkawinan yang sah itu ukurannya apa sih?
undang undang nomor satu tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh empat
Berdasarkan agama tertentu.
Kalau misalnya pengaduan kepercayaan.
Dilakukan berdasarkan agama dan keyakinannya kan.
Kan gitu kan?
Nggak ada kalimat tercatat di.
Anda bawa segitu besar komputer, Anda lihat di situ.
ada nggak di undang undang tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh empat
Saya.
Tidak ada frasa tercatat. Jadi.
Jadi syarat tercatat itu adalah syarat administrasi negara.
Bukan syarat sahnya perkawinan.
Ya.
Ketika sudah sesuai dengan agama dan keyakinannya, itu sudah sah.
Itu makanya kenapa orang Islam ada nikah di masjid.
Orang Kristen di gereja, orang Hindu di pura, dan seterusnya.
Kemudian ada perbuatan administrasi negara untuk mencatatnya.
Itu bukan mensahkan perkawinannya loh.
Orang yang dicatat tapi nggak ada secara hukum agamanya.
Itu nggak sah perkawinannya.
Nah, jadi Bapak saya koreksi, Pak.
Jadi bukan berarti seperti Bapak bilang tadi.
Komnas HAM itu ingin memastikan proses pembuatan undang-undang itu, Ya itu betul-betul clear. Loh, ini sudah saya Betul.
Pasti bapak-bapak DPR seperti itu, Pak. Tujuannya misalnya Satu perilaku tertentu.
Kita ingin perilaku tertentu yang diingin cegah itu memang clear.
Jadi dia tidak terjadi bias yang menyebabkan dampak-dampak lain berupa pengurangan hak asasi manusia pada pihak.
Lain. Sekarang gini. Silakan.
Kalau misalnya tadi bapaknya bilang ada hukum material sama hukum formil.
Semuanya harus tertulis di hukum.
Benar kata Bapak Komnas HAM tadi.
Kalau semuanya harus clear.
Nah, sampai detik ini pembahasan KUHP nggak pernah clear definisi perkawinan yang sah ada di penjelasannya.
Nggak ada, Pak.
Nah itulah, itu kekhawatiran kita.
Definisi perkawinan yang sah itu kita harus merujuk ke undang-undang perkawinan.
Proses pembahasannya pun juga kayak gitu.
Kayak misalnya soal delik aduannya di ayat keduanya.
Dia bilang kalau misalnya itu adalah bisa diproses dengan delik aduan pihak ketiga yang tercemar.
Sampai sekarang, sampai pembahasan terakhir, kalau Bapak update, kalau Bapak lihat reformasi KUHP.
Sampai sekarang nggak diputusin siapa pihak ketiga yang tercemar.
Semua orang aja bisa ngaduin kayak gitu.
Terus lantas apa yang dilindungi dalam pasal itu?
Nanti kita atur.
Sekarang contoh ya di sekolah.
Sekolah anak-anak SMP, SMA.
Itu pelaku.
Bebasnya bisa dikatakan sangat memprihatinkan.
Dan ketika misalnya mereka menjadi korban, siapa yang melaporkan?
Tentu pihak sekolah juga bertanggung jawab.
Pihak sekolah itu bertanggung jawab untuk melaporkan.
Kalau kemudian menemukan ya kejadian-kejadian seperti itu.
Jadi kalau misalnya tidak ada pihak yang melaporkan, bagaimana nasib anak-anak itu?
Itu tidak bermaksud menyasar kepada perempuan ya yang menjadi korban.
Atau kemudian anak-anak yang menjadi korban pelecehan seksual.
Tidak menyasar ke situ.
Karena itu memang nanti kalau misal mereka menjadi korban, tidak ada data dan sebagainya.
Ada lembaga perlindungan saksi dan korban.
Kalau misalnya menjadi korban, korban perkosaan, kemudian anak-anak menjadi korban pelecehan seksual.
Kalau misalnya tidak ada bukti, tidak ada ini dan itu sebagainya.
Mereka bisa ya kemudian mengadu kepada LPSK.
LPSK lah memberikan perlindungan dan bantuan kepada mereka. Tapi
Tapi saya tanya deh, kalau ini kan gerak atau upaya untuk menciptakan hukum ini timbul karena kekhawatiran.
Banyak implikasi yang sudah dijelaskan tadi, penyakit dan lain sebagainya.
Bukan kekhawatiran Alvito, kenyataan yang sudah terjadi.
Ya kita khawatir karena kenyataan itu kan.
Nah, pertanyaan saya kemudian, kalau misalnya nggak ini dilakukan, apa jalan keluarnya?
Oh banyak, sebetulnya.
Kalau kita mau flashback kepada masyarakat kita ya.
Jangan kita mengabaikan bahwa norma norma sosial adat kita juga sebenarnya sudah lama ada.
Di masyarakat Batak misalnya, perilaku perilaku perzinahan seperti itu juga ada.
Iya Pak, tapi kan kita nggak mau setback nih kan.
Kita tadi bilang hukum agama, jangan pakai hukum agama lah.
Kira-kira begitu kan, ini kan kita hukumnya hukum Indonesia.
Maksud saya begini, bahwa di masyarakat kita ini yang sangat kaya ini pun.
Sebetulnya ya langkah-langkah dari atau inisiatif dari masyarakat untuk melakukan pencegahan.
masyarakat untuk melakukan pencegahan itu juga ada
Jadi kita nggak semata-mata, maksud saya begini, pemidanaan itu silakan.
Tapi kan kita harus percaya bahwa menyelesaikan satu masalah nggak hanya hukum pidana kan. Gitu.
Banyak juga langkah-langkah lain. Ini yang harus kita pertimbangkan.
Jangan sampai kemudian seolah olah kalau udah ada hukum pidana pasti akan selesai.
Juga kan? Karena kan pemindahan itu kan langkah terakhir seharusnya. Nah, iya.
Itu kan memang kita harus akui itu langkah terakhir.
Dan campaign sebenarnya untuk mencegah, untuk mengantisipasi dari kembali dari keluar.
Keluarga, pendidikan itu kan sebenarnya sudah dilakukan.
Karena itu bapak-bapak di pihak ini mengatakan ya sudah kita bikin hukumnya supaya orang jeri.
Dan nggak mau melakukan hal itu karena ada hukum positifnya.
Nah, dan sebaliknya juga jangan kemudian kritisisme terhadap sekarang drafting yang sedang berlangsung ini.
Itu kemudian jumping conclusion bahwa orang yang mengkritik itu sebenarnya ingin melegalisasi.
Oh ya enggak, enggak seperti itu.
Yang kita inginkan adalah bagaimana kita memastikan dalam proses lahirnya pasal demi pasal KUHP kita yang baru ini.
Kemungkinan-kemungkinan pelanggaran hak asasi itu minimal. Itu.
Karena itu kita tentu agak sedikit kritis memberikan masukan masukan.
Misalnya tadi seperti katakan ya, iya betul di dalam undang-undang perkawinan ada.
Tapi kan nggak salah kalau kita mengingatkan.
Tolong didefinisikan dengan clear bahwa yang dimaksud pernikahan itu.
Itu tidak hanya dalam arti yang secara
Relatif sudah terdaftar dan tidak hanya agama yang resmi diakui.
Tetapi yang lain-lain ini juga harus disebut sebagai pernikahan.
Sehingga nggak jadi eksesif kan, sehingga mereka juga jadi bisa terkena kan gitu.
Karena tujuan kita kan bukan mau menghantam mereka kan, bukan memidanakan mereka.
Mereka orang baik-baik, menikah menurut kepercayaannya dengan keterbatasannya nggak bisa meregistrasi kan gitu.
Tapi pada perilaku perilaku yang tadi saya katakan, perilaku perilaku yang kita anggap merugikan orang lain.
Kepada anak-anak terutama.
Itu saya puluhan tahun bekerja untuk anak.
Ini malah menurut kita harus dapat pidana yang lebih berat.
Saya nggak tahu berapa ancaman hukumannya. Menurut saya harus lebih berat.
Kenapa? Karena memang pengalaman kita selama ini dalam menangani anak-anak korban kekerasan seksual itu luar biasa.
Oke, soal anak-anak kita nggak punya isu di situ.
Nah, sekarang kita kembali ke sini. Kalau misalnya pasal ini mau di.
Ditetapkan gitu. Walaupun sebenarnya pembahasan pasal ini sebenarnya semenjak saya dari di TV tetangga itu sudah membahas ini.
Entah berapa puluh tahun lagi harus kita habiskan untuk menyelesaikan KUHP baru kita.
Tapi kalau misalnya ini mau diputus, ada hukumnya, syaratnya apa?
Salah satu saya katakan dia delik aduan, itu kan sudah disepakati kelihatannya ya.
Kelihatannya hampir semua. Bukan delik pidana? Bukan.
Bukan delik pidana biasa, tapi delik aduan. Kenapa?
Kalau delik aduan berarti kan ini membatasi ruang bagi penetrasi negara secara eksesif.
Kenapa? Karena harus ada dulu yang ngadu, yang merasa dirugikan.
Kemudian yang dulu, pasal yang KUHP dulu itu kan terkait dengan bagaimana menjaga.
Ya kan? Kesucian pernikahan, rumah tangga kan gitu.
Karena itu yang mengadu, yang dikasih hak mengadu itu kan bagian dari keluarga, istri, suami, atau siapa lagi.
Nah, kalau kita lebarkan, kita harus pertimbangkan juga.
Bukan begitu, tapi kita minta kearifan dari dewan dan pemerintah tentu saja yang sedang berdiskusi terus.
Kalau kita perluaslah misalnya para pihak yang boleh mengadu itu, harus dipertimbangkan juga kemungkinan-kemungkinan.
Katakanlah orang pihak yang tidak berkepentingan kemudian menggunakan.
Ya, makanya kami juga sebenarnya belum selesai itu.
Belum selesai Bang Topan.
Soal delik aduan, soal delik pidana biasa, itu kan kita harus buat simulasinya.
Dengan melihat, mencermati situasi yang saat ini sedang berlangsung.
Kalau delik aduan ya tentu saja ada plus minus.
Delik pidana biasa juga ada plus minusnya.
Nah, kita lihat mana yang mendekati ya, yang mendekati kemanfaatan hukum, ya, keadilan hukum dan kepastian hukum.
Ya, itu penting.
Sebab nanti kalau misalnya karena masih ada juga misalnya praksi yang melihat bahwa ini harus delik pidana biasa, jangan delik aduan.
Ada juga praksi mengatakan, wah ini harus dilihat duluan untuk menjaga ini, menjaga itu, dan lain sebagainya.
Nah, itu belum selesai, Elvira.
Artinya belum selesai dalam pengertian kita masih buat simulasi soal itu.
Hubungan seks yang dilakukan antar sesama jenis itu bisa dipidana nggak dengan hukum yang mau Bapak buat?
Oke, sekarang.
Sekarang kita masuk ke LGBT nih.
Sesuatu yang sangat sensitif tapi ya semakin gencar dibicarakan.
Ada aturan khusus atau pasal khusus terkait dengan ini yang dibuat atau dirancang oleh DPR?
Ya, jadi memang kalau apa namanya, kalau saya tidak salah itu kan dulu di pasal 292 ya, 292 di KUHP lama ya.
Dan sekarang kalau nggak salah di 400-an di pasar.
Ya, jadi memang kita mengatur ini.
Karena begini, karena kita tahu ini perilaku.
LGBT itu kan perilaku.
Jadi yang kita kriminalkan itu perilakunya.
Ketika perilaku itu sudah.
Ya, ketika perilaku itu sudah menyasar.
Menyasar anak-anak misalnya yang di bawah umur.
Kalau di KUHP sekarang, RUU KUHP kan menyasar kepada anak di bawah umur.
Lalu ada perluasan.
Ya, ada perluasan juga sesama dewasa juga dikriminalkan kira-kira begitu.
Nah, jadi LGBT ini memang karena ini sesuatu yang ya.
Penyimpangan orientasi seksual.
Dan kemudian itu nanti kalau nggak diatur akan banyak muncul predator anak misalnya salah satunya.
Dia menyasar anak-anak.
Kemarin aja apa namanya malu juga saya mau bilang.
Di kampung saya itu, dalam tanda kutip, guru ngaji.
Ya, itu menyodomi 16 orang anak.
Tapi beginilah, kembali kalau kita bicara tentang anak, kita nggak punya isu di sini.
Kita semua sepakat soal itu.
Kemudian perilaku LGBT ya, ketika dia kemudian melampiaskan ya orientasi seksualnya kepada sesama jenis.
Dan itu kan ketagihan itu.
Kalau saya baca jurnal kesehatan.
Ya kan.
Nah, itu kan menurut saya memang harus diatur.
Jangan sampai kemudian itu menyebabkan ya dampak sosial, dampak hukum bagi korban.
Nah, makanya harus dihukum.
Tapi kalau misalnya dia sebagai manusia, maka tentu harus diterapi.
Direhabilitasi, kemudian disembuhkan.
Sehingga kemudian dia tidak berperilaku seperti itu.
Nah, misalnya ada seorang artis yang sekarang mendekam di lembaga pemasyarakatan.
Ya karena dia mengobral.
Dia mengobrol perilakunya itu kepada anak-anak.
Sehingga ada aduan, lalu kemudian dia diproses, masuklah dia.
Tapi kalau dia tidak melakukan hal-hal seperti itu, tentu ketika misalnya ada dalam anggota keluarga kita.
Maka kita berusaha untuk.
Menyembuhkannya dan sebagainya.
Oke, kita kondisi dulu deh bahwa LGBT itu ada. Kita nggak bisa menutup mata, mereka ada.
Iya, itu fakta sosial nggak bisa kita pungkiri.
Mereka sampai sekarang tidak ada larangan kan, tidak ada hukumnya.
Mereka melakukan hubungan di antara.
Pernikahan sesama jenis juga belum ada hukumannya.
Hukuman pernikahan sejenis belum ada. Tapi yang kita bicarain kan seperti yang Bang bilang perilakunya, tindakannya.
Ke depan mereka akan dipidana kalau misalnya ketahuan melakukan.
Itu sama seperti zinah yang kita bicarakan tadi.
Bagaimana tanggapan dari Komnas soal ini?
Pertama kita agak kaget terus terang aja ketika isunya di media ya.
Ini kan soal seolah-olah ada soal pemidanaan LGBT.
Tapi ketika kita ketemu minggu lalu dengan pimpinan dewan, kebetulan kami audiensi, clear di situ.
Bahwa yang dimaksud di sini adalah pasal untuk pembinaan perilaku.
Jadi bukan identitas dari satu kelompok masyarakat.
Atau orientasi seksual dari satu kelompok masyarakat. Bukan.
Nah, yang kedua kita ingin kritisi dan ingin berikan masukan kepada DPR dan pemerintah.
Bahwa kita mestinya menghormati juga prinsip prinsip non diskriminasi.
Kesetaraan dalam hukum.
Kenapa? Karena kalau kita baca ini kan percabulan.
Kami punya pertanyaan sebenarnya kepada pihak DPR.
Di sini ada Bang Nasir ya.
Kalau menurut pandangan kami.
Satu percabulan yang dilakukan oleh si A atau si B, apa pun orientasi seksual dia, itu kriminal.
Sudah dan sudah.
Jadi kalau ada seorang laki-laki.
Kalau dalam konteksnya percabulan.
Iya, pencabulan, melakukan pencabulan terhadap sesama.
Kepada anak-anak atau orang katakanlah cacat sampai pingsan.
Di sini kan ada juga disebut sampai pingsan dan macam-macam.
Menurut kita harus ada satu pidana pemberatan bahkan menurut.
tetapi yang kita
Ya. Tetapi yang kita Apakah
Percabulan sama dengan perbuatan cabul?
Ya di sini.
Di KUHP sama.
Di sini ada unsur kekerasan misalnya.
Bagi kita gini, mau orang itu orientasi seksualnya A atau B, heteroseksual atau homoseksual.
Kalau dia bikin percabulan, dia rekam, dia publikasi.
Ya, itu udah. Tanpa
Sesama jenis atau bukan sama jenis.
Karena dua-duanya sebenarnya sama-sama merusak moral bangsa.
Artinya kalau dalam unsur tidak.
Perbuatan cabul, makanya ini bahasa hukum.
Hubungan seks yang dilakukan antar sesama jenis itu bisa dipidana nggak dengan hukum yang mau Bapak buat?
Ya, pencabulan ya, pencabulan.
Enggak, ini hubungan seks.
Bukan. Sesama jenis.
Apakah kita melakukan hubungan seks?
Kalau saya berpikir begini.
Ancaman-ancaman itu harus diatur dalam KUHP.
Bahkan saya kemarin itu mengatakan agar DPR dan pemerintah untuk mempertimbangkan menghadirkan undang-undang tentang LGBT.
Nah, nanti diatur itu.
Ya, apakah namanya, apakah penanganan LGBT, apakah anti LGBT, apa pun lah namanya.
Memang harus ada undang-undang untuk mengatur, untuk menjawab pertanyaan Alvito tadi itu.
Soal misalnya hubungan seks sesama jenis.
Ya, apalagi kalau misalnya dilakukan suka sama suka. Ya.
Kalau pencabulan itu kan nanti ada kekerasan, ada ancaman dan lain sebagainya.
Ada satu yang berdaya, ada satu tidak.
Berdaya kan kira-kira begitu.
Nah, bagaimana kalau kemudian hubungan seks ya sesama jenis dilakukan suka sama suka?
Nah, itu kan harus diatur.
Makanya saya katakan saya perlu.
Tapi nanti yang heteroseksual bilang.
Kok kami nggak boleh, yang homoseksual boleh.
Ya pasti diatur.
Ya kan? Sebetulnya.
Kita sekarang balik aja ke putusannya MK.
Hukumnya belum ada, MK bilang.
Jadi
Bukan kewenangan MK.
Sebentar, saya belum selesai.
MK itu dalam putusannya.
Itu 9 hakim itu.
Itu tidak ada yang tidak setuju dengan pemohon loh.
Sembilan-sembilannya setuju dengan permohonan pemohon.
Bedanya yang lima berpendapat harus dimanifestasikan lewat DPR.
Dibuat undang-undangnya.
Yang empat berpikir bisa lewat MK sendiri.
Nah, yang menarik di sini adalah ya.
Hakim yang mendukung, yang setuju untuk langsung membuat sendiri.
Itu mengatakan, menegaskan bahwa.
Dalam hukum yang hidup di masyarakat.
Permohonan para pemohon ini.
Memang seperti itu adanya.
Mereka menyadari itu?
Artinya hakim MK yang empat ini melihat bahwa.
Masyarakat Indonesia ini.
Dan ini dibuktikan selama sidang.
Lewat keterangan ahli.
Adat Indonesia.
Dari Sabang sampai Merauke itu ya.
Itu emang nggak bisa nerima.
Hubungan seksual sesama jenis itu.
Artinya kalau tadi Pak Vito bertanya tentang seperti itu.
Hubungan seksual sesama jenis itu.
Tidak ada tempatnya di Indonesia.
Harus ada hukumnya.
Ya, karena apa? Kenapa nggak ada tempatnya di Indonesia?
Karena bertentangan dengan Pancasila.
Nah, padahal tadi.
Bang Jamil udah bilang.
Amanat ketetapan MPR itu bilang tegas.
Membuat hukum dengan mengangkat hukum yang hidup di masyarakat.
Nah, MK perintahnya jelas juga.
Ambil ini hukum yang hidup di masyarakat ini.
Hai DPR, buatlah hukum.
Sebagaimana hukum yang hidup di masyarakat.
Hukum yang hidup di masyarakat bilangnya apa?
Nggak bisa diterima.
Sesama jenis ini.
Nah, itu makanya tadi.
Gua aja beda kelamin.
Nggak nikah ditangkap.
Masa dia enggak jadi ribut kan?
Karena hukum yang hidup di masyarakatnya nggak mau nerima itu juga.
Walaupun secara ini.
Pasal ini sebenarnya sudah ada sebelumnya?
Sebelum ada atau dimasukkan?
Kalau pasal 292 itu.
Itu kan mengatakan yang dihukum itu kan kalau dengan anak di bawah umur. Pencabulan. Abuse. Ya.
Artinya secara penafsiran a contrario.
Kalau tidak dengan yang di bawah umur, tidak dihukum.
Nah, kenapa seperti itu?
Bukan, di rancangan KUHP sebelumnya ada nggak pembahasan soal LGBT?
Ya, itu kan soal pencabulan sebenarnya.
Pencabulan terhadap sesama jenis yang di bawah umur. 495 ini.
Lalu kemudian oleh media kemudian dinamakan LGBT.
Distorsi. Karena itu perilaku LGBT memang. Aja. Ya kan?
Tadi, nah ini saya mau menegaskan lagi ya.
Tadi Bang Jamil udah sempat nyinggung tuh.
Bahwa itu adalah penyimpangan orientasi seksual.
Sekarang kalau orientasi seksual itu kan.
Sukanya sama perempuan kayak ada ini gitu kan.
Dan ada ini suka sama laki kayak Vito gitu kan.
nah kalau saya perempuan saya perempuan saya perempuan

Orientasi seksual saya menyimpang.
Ya, tapi tidak bisa dipidanakan, Pak.
Kalau kayak gitu.
Iya Pak, betul. Cuman masalahnya Pak, masalahnya.
Hukum yang hidup di masyarakat Indonesia.
nah itu ketemu di tap mpl tadi
tidak bisa menerima itu
Tidak ada satu agama pun yang.
Dan Pancasila juga bilang gitu.
Bang Faisal menyarankan agar ini dibikinkan pasalnya.
Supaya mereka-mereka yang.
Penjara.
Homoseksual itu bisa ditahan, kira-kira begitu.
Ya bukan begitu maksudnya.
Artinya adalah.
Dihukum lah, dihukum lah.
Kita nggak bisa juga ya membiarkan ini menjadi sesuatu yang tidak jelas terus.
Nah gitu loh, sehingga akhirnya semakin tidak jelas.
Dan diaduk-aduk sama orang yang jadi korban bangsa ini.
Balik lagi tadi kalau misalnya teman-teman sekalian.
Menganggap itu ada penyimpangan seksual.
Berarti harusnya pendekatan yang digunakan bukan pidana dong. Ya.
Ya, kita udah pakai instrumen yang lain belum sih?
Untuk merangkul para teman-teman LGBT ini.
Kayak mungkin dari pihak teman-teman yang lain juga emang.
Udah pernah Pengguna narkoba.
Iya, udah pernah berinteraksi dengan teman-teman LGBT sendiri.
kayak misalnya kalau saya sendiri berinteraksi
Sama teman-teman saya LGBT.
Toh nggak setiap hari dalam hidupnya dia melakukan hubungan seksual.
Dia punya mimpi, dia punya tujuan.
Kenapa nggak kita maksimalkan peran hukum di situ?
Paling nggak kasih dia ruang untuk mengekspresikan dirinya.
Untuk hal-hal Itu nggak ada masalah sebenarnya.
Selain hal-hal selain hubungan Itu nggak ada.
hal hal lain hubungan seksual
Yang menjadi masalah ketika.
Karena begini kan ada dua ya.
Kalau menurut saya ada dua kita menghadapi LGBT.
Yang pertama tadi bahwa kita sadar bahwa itu penyimpangan dari fitrah.
Sehingga kemudian dia harus direhab misalnya.
Karena begini, kata orang kesehatan juga LGBT ada dua jenis.
Ada distonik, ada sintonik.
Distonik ini orang yang dia
Enggak, dia khawatir, dia.
Walaupun dia mempraktekkan itu, dia masih ada rasa gelisah, khawatir.
Nah, kalau sintonik dia enjoy, happy dia.
Nah, ini agak sulit untuk disembuhkan.
Tapi kalau distonik ini masih bisa disembuhkan.
Nah, dia dipidana ketika dia masuk dalam kategori pidana.
Artinya dia kemudian melakukan hal seperti itu.
Diakibatkan dia melakukan itu, kemudian ada delik pidana itu.
Tapi kalau untuk orang yang disebut tadi bahwa dia harus di apa?
Diterapi, kemudian ditemani.
Iya, sebagai manusia dia harus seperti itu.
Bagian dari hukuman yang dia akan terima misalnya.
Bagian dari hukuman yang dia akan terima.
Kalau itu jadi hukum kan.
Oh iya, kalau dia sudah masuk ke wilayah itu, kena dia kira-kira begitu. Gimana?
Makanya betul, tidak semua orang itu kemudian mempraktekkan itu.
Gimana caranya saya bisa come out, saya mau direhab, tapi tiba-tiba di depan mata saya ada instrumen pidana.
Saya bakal takut dong.
Mendingan saya kembali ke rumah.
Saya melakukan seksual yang Iya, makanya
Dalam perspektif kami di KUHP itu mempidanakan LGBT itu adalah upaya terakhir sebenarnya.
Belanda misalnya kan melegalkan ya pernikahan hukum sesama jenis ya kan. Setelah puluhan
Kalau Australia justru menolak karena menurut mereka bertentangan dengan ajaran Kristiani.
Jadi memang kita juga punya.
jadi kita harus berpikir pikir
jadi kita harus berpikir pikir
jadi kita harus berpikir pikir

jadi kita harus berpikir pikir
Ini karena kaitannya kemarin hasil survei menunjukkan lebih banyak orang Indonesia anti LGBT.
Baik pernikahannya, hubungannya, tetangganya.
Mereka masih apologi kalau misalnya pihak keluarganya ada yang punya perilaku seperti itu?
Yang tadinya dari 5 fraksi sekarang tinggal dua.
Fraksi katanya, benar Bang?
Sebenarnya nggak ada.
Sebenarnya nggak seperti itu.
Memang mungkin ya ada informasi.
Dan saya dengar juga badan legislasi itu dikunjungi oleh satu LSM dari Paris.
Saya tidak tahu persis apakah LSM dari luar itu pro LGBT atau tidak. Ya.
Tapi sepertinya mengarah ke situ juga.
Dan memang kan sekarang kan upaya-upaya mereka harus kita akui juga.
Kita tidak bisa menutup mata dan tidak boleh kemudian mengatakan itu halusinasi atau ilusi saja.
Jadi kan memang tujuan akhir mereka kan bagaimana mengubah undang-undang perkawinan.
Sehingga perkawinan itu bukan laki-laki dan perempuan saja.
Laki-laki dan laki-laki, perempuan dan perempuan, atau begitulah kira-kira. Ya kan?
Dan banyak upaya yang mereka lakukan sebenarnya itu.
Mereka ingin menafsirkan ulang tafsir teks-teks keagamaan soal ini semuanya.
Banyak cerita, banyak hal.
Akan muncul gender ketiga katanya.
Banyak hal yang mereka lakukan.
Nah, karena itu kan kita harus hati-hati.
Ya, jadi maka jangan kita melihat bahwa ini hanya bahagian yang ada di Indonesia.
Tapi ini juga skenario global yang menurut saya yang harus kita antisipasi sebagai negara yang berketuhanan yang Maha Esa. Kita.
Kita bicara perspektif hukum ya, perspektif hak asasi manusia.
Ditilik dari kondisi seperti ini ada rencana juga nih.
Ada pasal yang mengatur soal bukan hanya percabulan yang dilakukan, tapi juga ya LGBT-nya gitu.
Bagaimana Komnas melihatnya?
Saya kira itu sama aja.
Tadi kan berandai-andai kan. Dalam.
Dalam draft yang di.
Tidak ada sama sekali.
Makanya kita waktu ketemu dengan pimpinan DPR, kita tanyakan itu.
Sekarang juga kita dapat berapa draft terakhir misalnya.
Jelas juga limitasinya.
Bahwa harus ada abuse kepada anak-anak di bawah 18 tahun kan.
Kemudian juga ada unsur kekerasan.
Walaupun kita bertanya nih, kalau ada unsur kekerasan kenapa nggak diperkuat di dalam bab kekerasan seksual kan gitu.
Karena ini menurut kita sebetulnya.
Kalau udah ada unsur kekerasan, harusnya dipidana lebih berat.
Atau tidak.
Iya, gitu. Itu yang terakhir.
Yang kita persoalkan juga.
Apakah mesti ada satu pasal atau subpasal khusus?
Bukankah ya satu percabulan, tindakan cabul yang dilakukan oleh heteroseksual atau yang homoseksual kan sama berbahaya gitu ya.
Anak-anak yang menjadi korban seksual dari.
Orang dewasa yang sejenis dengan dia atau yang berbeda jenis kelamin dengan dia, dia menderita.
Sama menderitanya gitu.
Tapi saya kira limitasi limitasinya sudah jelas.
Jadi bukan sembarangan juga.
Jadi yang ada unsur di mana perilaku cabul itu dipublikasikan.
Kalau ini ada publikasi, ada pornografi, mau dilihat juga dikaitkan dengan undang-undang ITE.
Tapi memang di antara fraksi juga belum sependapat soal unsur-unsur tadi itu.
Ada praksi yang menilai bahwa ini bukan unsur menjadi syaratnya sebuah pemidanaan.
Tapi itu menjadi syarat pemberatan.
Pencabulan itu juga bisa dipidana.
Tapi ketika dia melakukan dengan ancaman kekerasan, kemudian mempublikasi, itu menjadi pemberatan. Makin berat. Pemberatan.
Diberatkan lagi dia karena dia sudah melakukan itu.
Karena pasal draft di pasal 95 ayat 1 tidak disebutkan soal.
Tidak disebutkan soal exposure-nya.
Oke, tapi mari kita kembali lagi deh.
In the end ini kan KUHP entah kapan itu selesainya.
Akan selesai ini. Mas,
Tahun ini udah pilkada, tahun depan udah tahun pilpres.
Tapi Katanya PDIP pasti selesai sekarang.
Kemarin saya rapat dengar pendapat sama Komisi 3.
Iya, besok kita rapat kerja dengan Menkumham dan Menpan.
Saya pikir besok selesai.
Enggak, jadi besok tim Mus dan tim sini itu melaporkan ke Panja.
Nanti Panja akan coba untuk melihat ada tambahan-tambahan.
Kalau ada tambahan-tambahan norma kita akan bicarakan.
Saya detilkan lagi. Jadi pasal yang mengatur soal hubungan seks LGBT itu dipidanakan belum ada?
Belum. Ketika pencabulan itu dilakukan ya.
Pencabulan nggak ada isu, nggak ada isu. Pencabulan nggak ada isu.
Mau sama pohon juga itu sudah punya bulan kan, itu nggak boleh gitu kan.
Tapi kalau misalnya hubungan saja nggak boleh?
Nggak ada pasalnya.
Belum diatur.
Ada pasalnya yang berhubungan tidak menikah.
Makanya nanti itu akan kita atur.
Kita akan coba pikirkan itu ya, soal misalnya nikah sesama jenis ya, kemudian hubungan seksual sesama jenis.
Itu kan tadi itu karena rujukan kita dari hukum yang hidup di tengah masyarakat, ya kan? Kemudian ajaran agama.
Ya kan itu kan harus mengadop itu.
karena tadi saya ratakan penataan sistem hukum nasional itu dilakukan
Hukum nasional itu dilakukan secara menyeluruh dan terpadu.
Dengan memperhatikan hukum agama dan hukum adat ya yang ada di negeri ini begitu.
Kalau nikah sesama jenis kan sudah kelihatan dari opini-opininya praksi-praksi yang 10.
Pasti nggak mungkin mereka bersedia kan.
Jadi saya kira itu tidak perlu terlalu mengkhawatirkan karena saya yakin kekuatan politik di Indonesia yang ada itu akan mungkin kan. tidak mungkin, Jadi.
Kita nggak usah.
Membayangkan sesuatu yang sebetulnya belum terjadi.
Tapi yang heterogen.
Ada kemungkinan kata segala macam.
Tapi perilaku perilaku yang tadi kita anggap sebagai perilaku seksual menyimpang, iya itu ada kita hadapi.
Sejak zaman nenek moyang kita dulu ada.
Di kampung kita sudah banyak kita temukan dari dulu kan.
Memang kan, tapi juga ada negara-negara, Belanda misalnya kan melegalkan ya pernikahan hukum sesama jenis. Ya kan?
Kalau Australia justru menolak karena menurut mereka bertentangan dengan ajaran Kristiani.
Jadi memang kita juga punya apa namanya, punya ketuhanan yang Maha Tapi oke, Bang.
Faisal dari kelompok yang mendorong bahwa perilaku-perilaku seks bebas baik sesama maupun antar jenis tetap menganjurkan bahwa pasal-pasal ini ada dalam KUHP kita.
Loh iya, karena itu amanat konstitusi kita.
Dan amanat dari Pancasila itu sendiri.
Jadi kalau kita ngaku-ngaku Pancasila nulis.
Benar nggak kita konsisten dengan Pancasila?
Ini ujiannya sekarang ini.
Dalam konteks berketuhanan yang Maha Esa.
Medina, barangkali ada yang mau ditambahkan?
Mungkin saya mau ngingetin aja, maksudnya kalau instrumen pidana kita harus firm bahwa pidana adalah upaya terakhir.
Udah gitu aja. Betul.
Bapak dan Ibu, waktunya sangat terbatas.
Kita lihat perkembangannya seperti apa.
Dan mudah-mudahan KUHP tidak selesai besok karena rasanya juga masih panjang. Nggak tahu.
Kita uji lah ya bagaimana kemudian.
Paling tidak masa sidang akan datang sudah selesai lah.
Soalnya ketua pajaknya mau maju pilgub di NTT.
Ketua Panjainya aja.
Itu repot lagi ceritanya.
Baik, kita tunggu saja sama-sama dan kita cermati perkembangannya seperti apa.
Tapi karena keterbatasan waktu sampai di sini pula lah perjumpaan kita.
Demikian AFD Now malam ini.